Penat dengan hiruk pikuk dan bangunan tinggi perkotaan?
Artinya Anda perlu refresh sejenak nih, lihat pemandangan hijau yang memanjakan mata.
Seperti destinasi wisata saya kali ini.
Salah satu air terjun yang berlokasi di dalam Taman Nasional Gunung Halimun Salak, Bogor, Jawa Barat.
Asli, asri dan sejuk banget.
Karena dikelilingi banyak hutan pinus, bikin perjalanan jadi lebih menyenangkan.
Tapi tetap harus waspada ya, karena masih banyak monyet berkeliaran.
Akses menuju Curug Nangka ini nggak terlalu ekstrim kok.
Dari titik awal, kita hanya perlu berjalan kaki menyusuri jembatan, jalan setapak,
Dan aliran sungai sekitar 15 menit.
Yeay, sampai juga nih di Curug Nangka.
Air terjun setinggi 20 meter ini berada di lereng Gunung Salak.
Kebayang dong, airnya pasti dingin dan segar.
Bikin pengen buru-buru nyebur ya.
Sudah puas menikmati waktu di air terjun ini?
Dari tadi saya duduk di sini tuh beberapa kali lihat ke atas.
Ada beberapa orang melintas pakai zipline.
Dengar-dengar sih, di sini juga ada zipline terpanjang di Indonesia.
Nah, saya jadi penasaran mau nyobain untuk melihat Curug Nangka.
Nggak cuma dari bawah tapi juga dari atas.
Yuk, kita cobain yuk.
Dari Curug Nangka, sudah ada jalan baru yang terkoneksi menuju destinasi saya berikutnya.
Total ada 8 sling zipline, mulai dari jalur pendek 70 meter,
Meter, 250 meter, sampai yang terpanjang 350 meter.
Kalau dihitung-hitung, total panjang lintasannya mencapai 2,1 km.
Wih, seru abis. Oke.
Eits, sebelum mulai wajib pakai alat pengaman dulu ya.
Dan pastinya jangan lupa berdoa.
Nah, sekarang saya udah ada di ketinggian pohon 12 meter.
Nah, bentar lagi saya ingin meluncur nih.
Sebenarnya ini namanya adalah honeymoon double zipline.
Jadi dari namanya aja seharusnya saya tuh berdua sama pasangan saya.
Oke, walaupun sendirian nih saat ini saya ntar nyobainnya, kita harus tetap bisa meluncur dengan halus.
Dan nanti sampai di finish. Yuk kita cobain yuk.
Semoga tadi kelihatan ya.
Jadi di sebelah kiri saya tadi ada curug.
Jadi di lintasan sepanjang 250 meter tadi.
Kita melintasi dua curug.
Yakni Curug Nangka dan Curug Daun ya, Mas.
Oke, tapi ini belum akhir.
Akhirnya nanti ada 350 meter.
Yuk, ikutin lagi ya perjalanan saya.
Untuk menjajal zipline ini, tarif yang dikenakan per orang adalah Rp300.000.
Termasuk biaya asuransi.
Selama menjelajah, saya nggak cuma bisa main zipline.
Tapi juga terdapat wahana outbound di atas pohon.
Karena lagi viral, banyak juga loh pengunjung yang baru pertama kali mencoba wahana ini.
Aku pertama kali ini nyobain.
Yang paling seru itu ada namanya Honeymoon Zipline.
Aku tadi di situ bisa bergandengan sama teman aku juga.
Karena ngeliat di TikTok sih, karena katanya ini kan paling panjang ya.
Salah satu paling panjang di Indonesia.
Jadi penasaran aja sih, jadi pengen nyoba.
Akhirnya, tiba juga di checkpoint terakhir menuju finish 350 meter.
Selama bermain, pengunjung diwajibkan menggunakan celana panjang dan sepatu.
Serta tidak memiliki penyakit seperti jantung, asma, fobia ketinggian,
Maupun riwayat patah tulang selama 2 tahun terakhir.
Bobot pengunjung yang dapat menikmati wahana ini juga sudah ditentukan.
Yakni hanya 35 hingga 120 kg saja.
Gak cuma itu, kalau cuaca lagi nggak mendung, mohon maaf nih.
Wahana bakal ditutup sementara.
Untuk wahana Treetop ini tidak diperkenankan ketika hujan dan adanya petir.
Itu sangat tidak diperkenankan karena kita bermain di atas ketinggian.
Namun ketika nanti pengunjung yang datang bermain dan turun hujan.
Jika tidak ada petir, pengunjung masih bisa melanjutkan permainan.
Beruntung saya menyelesaikan jalur zipline sebelum hujan mengguyur Kabupaten Bogor.
Jadi gimana? Berani coba nggak? Clarissa Aradia, Nabil Haris, Bogor, Jawa Barat.